Kalau yang satu ini, saudara, ada warga Kabupaten Kolaka, Sulawesi Tenggara digegerkan.
Dengan penemuan mayat bayi di dalam dus yang terbungkus sarung berada di atas tumpukan sampah.
Kasus penemuan mayat bayi perempuan itu kini ditangani tim Inafis Satreskrim Polres Kolaka.
Foto-foto ini adalah lokasi penemuan mayat bayi di dalam dus yang terbungkus sarung.
Tepat di atas tumpukan sampah di tempat pembuangan akhir sampah Patiyoso,
Kelurahan Induha, Kecamatan Latambaga, Kabupaten Kolaka pada Rabu 20 Maret 2020.
Kasus penemuan mayat bayi perempuan itu membuat geger warga.
Kami harus mengaburkan gambar karena terdapat unsur kengerian.
Kasus ini telah ditangani oleh tim Inafis Satreskrim Polres Kolaka.